Lo baik-baik aja kan?
Iya, emang kenapa?
Ya kita berdua khawatir sama lo.
Lo kan kemarin dibawa paksa sama pangeran.
Terus nomor lo gak aktif lagi.
Kenapa sih kok kayak heboh gitu?
Boleh juga loh, Put.
Bisa PDKT sama pangeran.
Pangeran titip Putri ya.
Apaan sih, Bu?
Tante tenang aja.
Tadi saya udah pesen taksi kok.
Jadi kita berdua akan ke kampus barengan.
Emangnya gue mau ke kampus bareng sama lo?
Ya udah tante, kita pamit ya.
Gue ngelakuin ini buat nyokap lo ya.
Bukan buat lo.
Tapi gak usah kumat narik-narik, gue bisa jalan kali.
Berhenti dulu, Pak.
Ya, ya, baik, baik.
Tolong balik lagi ke arah Gandaria.
Hah? Balik ke tempat tadi anak-anak motor itu?
Loh, kan gue mau ke kampus.
Ya udah nanti aja, gue mau ke kampus dulu.
Dan kita akan ke kampus.
Tapi setelah kita ambil mobil gue.
Gue gak mau tahu, gue mau ke kampus karena gue udah izin sama nyokap ke kampus.
Ke kampus dulu.
Ke kampus dulu.
Hapus dulu.
Maaf Mas, tujuannya ke mana ya?
Ke kampus Bunga Bangsa.
Ambil mobil saya di Gandaria.
Tapi ambil dulu kuncinya di kampus.
Orang TU gak mau kasih alamatnya Putri ke gue.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kenapa pada rame gitu sih?
Anak-anak yang lain pada heboh ngeliat mereka dari taksi.
Gak nyangka banget pangeran sama Putri barengan ke kampus.
Putri sama pangeran.
Kasih tau gue di mana pangeran sekarang.
Gue ini harus cepet-cepet klarifikasi.
Biar netizen pada gak julid sama gue.
Mana kita tahu pangeran ada di mana.
Lu sadar gak sih?
Betapa hebohnya lo.
Yang jelas-jelas cuma ngurusin masalah komentar netizen.
Gak penting banget, Mel.
Sumpah ya, ini semua tuh gara-gara si cewek asongan itu, tau gak?
Gara-gara dia, gue jadi dijulitin sama netizen.
Padahal gue berharap banget semua orang tuh ngedukung gue sama pangeran.
Udah selesai ngomongnya.
Pengen ngabarin momen nih.
Momen pangeran sama putri datang ke kampus bareng.
Gue gak salah denger.
What happened to my prince?
Foto, foto, foto. Cepetan, cepetan.
Gak salah lihat nih gue.
Gue mau masuk. Ya.
Lo baik-baik aja kan?
Iya, emang kenapa?
Ya kita berdua khawatir sama lo.
Lo kan kemarin dibawa paksa sama pangeran.
Terus nomor lo gak aktif lagi.
Kenapa sih kok kayak heboh gitu?
Boleh juga loh, Put, bisa PDKT sama pangeran.
Eh, lama-lama beneran bisa jadi cinta.
Kalian gak ada kerjaan?
Sampai segitunya si Rizky ngelindungin si usus goreng.
Ayo masuk ke dalam.
Bentar lagi kelas.
Sumpah demi apa sih My Prince sama si cewek asongan itu?
Bener-bener ya si cewek asongan.
Beruntung sekali, orang tua dari pihak teman anak Bapak bersedia menjadi penjamin pangeran.
Sehingga pangeran bisa dibebaskan.
Saya mohon maaf, Pak, karena tadi datang terlambat sampai ke sini.
Kebetulan ada meeting penting yang nggak bisa saya tinggalkan di kantor.
Kalau boleh, saya minta nomor kontak orang tua teman anak saya itu.
Saya ingin mengucapkan terima kasih atas bantuannya.
Lain kali kami harap Bapak bisa memperhatikan putra Bapak.
Karena banyak sekali tindakan kriminal yang dilakukan mahasiswa.
Karena kurang perhatiannya dari orang tua, Pak.
Saya mengerti, Pak.
Biasanya saya selalu memperhatikan anak saya dengan baik.
Kalau begitu saya pamit dulu, Pak.
Gimana nih mesin ya?
Nggak bener nggak bisa jahit dong.
Selamat siang.
Betul saya bicara dengan ibu tadi yang bantu anak saya Pangeran di kantor polisi?
Oh iya benar Pak, saya ibunya Putri.
Saya nggak nyangka kalau ternyata ibu masih mau membantu anak saya.
Setelah apa yang pangeran lakukan sama Putri.
Oh, kalau itu udah saya anggap selesai, Pak.
Yang penting pangeran udah menyadari kesalahannya.
Ya, sekali lagi saya ucapkan terima kasih, Bu, atas bantuan Ibu.
Kalau itu sih udah seharusnya, Pak.
Lagian memang Putri sama Pangeran tuh sebetulnya nggak salah.
Dan yang paling penting, Putri sama Pangeran udah boleh pulang dari kantor polisi, Pak.
Kalau boleh saya bisa ketemu langsung dengan Ibu.
Untuk menyampaikan rasa terima kasih saya sama Ibu.
Kalau itu saya rasa nggak perlu ya, Pak, ya.
Karena saya ngelakuin semuanya ikhlas.
Maaf, saya ada tamu sebentar ya, Pak ya.
Masuk aja, Bu.
Bu, gimana jahitan saya udah selesai belum?
Oh, Bu, saya tuh mau minta maaf banget ya, Bu.
Kebetulan mesin saya ini kan rusak.
Dan saya tuh belum ada biaya.
Gimana kalau ibu buru-buru?
Ibu cari penjahit yang lain dulu.
Suara ibunya Putri.
Seperti gak asing buat aku.